Saya dari aparat keamanan, mohon untuk warga tetap tenang, tidak usah panik.
Satu keluarga terdiri dari suami istri dan seorang anak di Tegal dinyatakan positif COVID-19.
Mereka masuk kategori orang tanpa gejala.
S, kepala rumah tangga yang terkena COVID-19, adalah anggota Linmas di kantor Kelurahan Depok Tengah.
Yang sehari-hari bekerja sebagai penarik becak.
Dari hasil swab pada Senin pekan lalu, mereka dinyatakan positif COVID-19.
Dan diwajibkan melakukan isolasi mandiri di kediamannya.
Namun demikian, S masih suka keluar rumah untuk menarik becak.
Bahkan menyambangi tetangga meski sudah positif.
Menurut para tetangga, ia tidak percaya hasil laboratorium karena tidak merasakan sakit.
Ya betul, termasuk sekitar sini ada 1, 2, 3, 4, 5 yang mengungsi dari sini.
Mengungsikan apa?
Ada yang ke Lawatan, ada yang pokoknya yang jauh lah dari sini.
Fungsinya karena apa?
Karena takut, dianya kan seringnya keluar-keluar dari rumah.
Suka keluyuran gitu, Pak.
Akibat kelakuan pasien ini, para tetangga di sekitar rumah S dibuat panik.
Karena takut tertular, beberapa tetangga memilih untuk mengungsi.
covid sembilan belas pak sudah yang kena covid sembilan belas
Yang kena COVID, Pak, yang positif.
Kok ke sini kenapa?
Nggak tahu, Pak, saya aja bingung.
Maunya dia apa?
Jadi maka saya pesan supaya tindakan cepat dari Pak Wali atau dinas.
Ini berarti istilah jenengan ngungsi ini.
Ada berapa hari ini?
Ini sudah satu hari, Pak.
Untuk meredakan keresahan warga ini, pemerintah akan melakukan pengawasan terhadap aktivitas pasien.
Termasuk memenuhi permintaan bantuan tambahan bagi pasien.
Supaya tetap berdiam di rumah, becak milik pasien ini terpaksa digembok.
Satu keluarga itu minta tuntutan untuk dipenuhi kebutuhannya setiap hari.
Ada macam-macam itu.
Minta kopi, minta ada pampers.
Minta uang jajan anak.
Kemudian minta makan.
Kita juga sudah memberikan itu.
Seperti arahan Pak Gubernur.
Kita udah bantu.
Tapi mereka minta lebih.
Dan hari ini kita rapatkan di Kecamatan Tiga Selatan.
Pemerintah Kota Tegal menyatakan sudah berkomitmen membantu kebutuhan harian keluarga selama isolasi.
Hingga meminta pasien untuk menuruti anjuran pemerintah.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.